Kontingen bulu tangkis Indonesia hari ini tiba di tanah air setelah dipaksa pulang dari kejuaraan All England di Birmingham, Inggris.
Pemerintah diminta bertindak tegas dan tidak tinggal diam merespon tragedi yang menimpa atlet bulu tangkis tanah air.
Apa langkah yang tengah disiapkan?
Kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Komite Olimpiade Indonesia atau KOI, Raja Sapta Oktohari.
Selamat sore Pak Okto.
Selamat sore, Mbak Nana, apa kabar?
Baik, alhamdulillah kita di sini semuanya menanti harap-harap cemas karena kontingen Indonesia hari ini akan mendarat di tanah air.
Mungkin nanti pada saat maghrib setelah dipaksa pulang dari kejuaraan All England.
Sejauh ini bagaimana komunikasi dari KOI atau NOC Indonesia dengan pihak BWF dan juga NOC Inggris?
Pak Okto, kita ingin tahu perkembangannya.
Ya, kami sudah melayangkan surat protes keras kepada BWF dan juga kepada NOC.
Kita menyampaikan bahwa kita minta dukungan karena apa yang dilakukan sama BWF itu sangat tidak profesional.
Dan berusaha untuk mempetakompli antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Inggris.
Dengan bersembunyi di balik regulasi penanganan COVID yang ada di Inggris.
Padahal seharusnya BWF maupun panitia penyelenggara All England mestinya itu sudah bisa beradaptasi.
Dengan regulasi yang dibuat oleh setiap negara terhadap penanganan COVID.
Nah, yang ingin saya garis bawahi bahwa atlet kita sebelum berangkat itu sudah vaksin, sudah PCR.
Begitu landing PCR, sudah sempat tanding, berinteraksi dengan banyak orang.
Mestinya pertandingan itu harusnya dihentikan.
Karena semuanya yang berinteraksi dengan para atlet kita itu menjadi suspek kalau mereka betul-betul suspek.
Tapi perlakuan yang tidak menyenangkan.
Dialami oleh para atlet kita ketika kembali mereka dilarang untuk naik bus.
Dan bahkan dilarang untuk naik lift sehingga harus naik tangga ke kamarnya masing-masing.
Dan setelah itu yang lebih menyakitkan lagi bahwa mereka tidak diperlakukan sebagaimana mestinya para atlet.
Sehingga dubes kita untungnya alhamdulillah memberikan perhatian khusus.
Sehingga makanannya disuplai dari Kedutaan Besar Republik Indonesia yang ada di London.
Oke, Pak Okto, surat protes sudah dilayangkan KOI ke
BWF dan BWF sudah meminta maaf karena menimbulkan ketidaknyamanan terhadap para atlet kita.
Tapi apakah itu memang belum cukup mengembalikan mental?
Prioritas.
BWF belum pernah minta maaf.
Jadi jangan salah persepsi.
BWF sampai hari ini tidak pernah minta maaf.
Yang dilakukan BWF sebelum menerima surat kita.
Mereka hanya menyampaikan bahwa mereka menyesalkan atas ketidaknyamanan ini.
Menyesalkan itu seolah-olah melempar.
Melemparkan tanggung jawab mereka.
Itu kepada panitia yang tidak bisa berkomunikasi dengan pemerintah Inggris.
Sehingga akhirnya mempeta kompli pemerintah Indonesia dengan pemerintah Inggris.
Padahal tidak demikian buktinya, atlet-atlet kita bisa pulang atas kerjasama antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Inggris.
Oke, artinya BWF belum meminta maaf, hanya menjelaskan saja, tapi itu tidak cukup karena Presiden Jokowi meminta insiden yang menimpa skuad Indonesia di All England ini tidak didiamkan.
Jadi apakah akan berhenti di sini atau ada langkah hukum yang disiapkan, tahapannya apa saja?
Udah pasti nggak bakal berhenti di sini.
Saya hari ini bersama teman-teman masih berada di Dubai.
Kami sejak tadi malam dan hari ini berkomunikasi dengan Olympic Council of Asia.
Dan kita akan meneruskan ini sampai ke jenjang yang paling tinggi sehingga semua yang terlibat harus bertanggung jawab dan mendapatkan sanksi.
Keras terhadap kelalaian, keteledoran, bahkan diskriminasi yang dilakukan kepada atlet kita.
Pak Okto, ada pilihan mengadukan BWF ke Pengadilan Arbitrase Internasional, tapi ada juga pilihan mengadukan BWF ke Pengadilan Olahraga Internasional.
Langkah hukumnya yang akan ditempuh seperti apa?
Apakah sudah ada keputusan?
Kapan kemudian akan diajukan?
Kas itu sama.
Itu lembaga yang
Lembaga hukum yang bertanggung jawab atas aktivitas di kegiatan olahraga internasional.
Kemudian dari langkah hukum tersebut ataupun gugatan, apa yang dituntut dari BWF sebetulnya dari pemerintah Indonesia?
Karena tadi Anda mengatakan bahwa semuanya harus turut bertanggung jawab.
Bentuk pertanggungjawabannya dari BWF yang diminta oleh KOI ataupun pemerintah Indonesia ini seperti apa?
Apakah permintaan maaf secara terbuka atau ganti rugi atau seperti apa?
Kami nggak mau.
Karena ini sudah kaitannya dengan hukum.
Jadi kita mengumpulkan dulu data kita.
Yang paling penting sekarang adalah menanti anak-anak kita, atlet kita untuk kembali ke tanah air.
Sampai ke tanah air, kita akan menerima semua laporannya.
Semua laporan itu akan menjadi bagian dari bukti dan juga gugatan yang akan kita sampaikan kepada BWF melalui lembaga-lembaga hukum yang sesuai.
Dan kami akan berkoordinasi dengan semua pihak.
Intinya semuanya sangat marah, apalagi masyarakat Indonesia, khususnya masyarakat pecinta badminton di Indonesia.
Yang melukai atas kecerobohan, bahkan mohon maaf saya sampaikan kelalaian yang dilakukan oleh BWF.
Artinya prioritas utama adalah bagaimana memperbaiki dan juga meningkatkan mentalitas para pemain ataupun atlet kita yang kemarin dipaksa untuk pulang dari turnamen All England begitu ya?
Ini adalah bagian dari proses yang Mbak Nana sampaikan tadi, karena atlet kita harus merasa terlindungi, atlet kita harus dibela, jangan sampai begitu mereka pulang seolah-olah dah selesai.
Ini yang terjadi, BWF hanya menyesalkan atas ketidaknyamanan dan seolah-olah nggak ada apa-apa. Ini kan kurang ajar namanya.
Terakhir, ke depannya bagaimana Pak Okto mengantisipasi agar insiden ini tidak terulang kepada atlet Indonesia mengingat Olimpiade Tokyo akan digelar beberapa bulan lagi dan pandemi
Belum tahu kapan akan selesai.

belum tahu kapan akan selesai eh

belum tahu kapan akan selesai eh

Kita nggak boleh lalai, kita nggak boleh mengabaikan apa yang terjadi kemarin kepada para atlet badminton kita.
Karena jangan sampai orang nanti negara lain atau siapa pun berpikir bahwa kalau mereka bisa semena-mena dengan Indonesia,
Mereka akan begitu saja bisa mengabaikannya.
Apa pun yang terjadi di All England kemarin yang dilakukan oleh BWF.
Merupakan preseden negatif yang akan kita tindaklanjuti dan tidak akan terulang lagi ke depan.
Sehingga kami akan terus memperjuangkan untuk menyampaikan dan menyuarakan ini kepada semua pihak.
Agar mendapat dukungan baik dari Indonesia maupun dari dunia.
Untuk minta pertanggungjawaban dari siapa pun yang bertanggung jawab atas yang terjadi kepada para atlet kita.
Baik itu BWF maupun atlet dari All England.
Baik, kita berharap bahwa insiden yang menimpa atlet kita.
Baik dari cabang olahraga bulu tangkis ataupun cabang olahraga lainnya.
Tidak akan terulang kembali di dalam kontestasi olahraga mana pun.
Dan mentalitas para atlet kita bisa tetap bangkit begitu untuk membela kehormatan negara kita di dalam ajang olahraga lainnya.
Terima kasih sekali Ketua Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.